Jangan rusak lagi ya. Di rumah ada tugas nih.
Kemarin kan udah diservis.
Oh iya, gue ke rumah Natra aja.
Mbak, bayar ya.
kok lo disini
Sini.
Nat, si Kimi diculik lagi sama Hani.
Aduh, nggak tau. Pokoknya sekarang si Lino lagi menuju ke rumahnya si Gracio untuk ngasih tau hal ini.
Yaudah kalau gitu sekarang kita buat gelas yuk.
Yuk, cepetan.
Aduh Glass, gue bingung banget nih. Kenapa sih si Natra sama si Indri pada ngejauh dari gue?
Hah, lo soal cewek nanya ke gue.
Tapi menurut gue sih itu karena lo jadi orang pelin-pelan banget, Dok.
Kadang Indri enggak, Natra juga enggak. Kadang dua-duanya lo hajar.
Maksud lo apaan? Bukannya bantuin gue kayak apa kek?
Bawa berita menarik Lasio.
Ini tuh rumah gue.
Ya udah, yuk, duduk yuk, duduk yuk, duduk yuk.
Aduh, Glacio, kejadian ini udah berulang-ulang-ulang kali terjadi, Glacio.
Gue gak tahu deh, apa jantung lu masih kuat nahan apa enggak.
Yang pasti jantung lu itu bakalan.
Dak dik duk dak dik duk.
Mendingan lu minum dulu sekarang ya, baru gue ceritain.
Glassio! Glass! Kimi.
Hah? Kimi diculik?
Kimi diculik lu masih aja nyuruh gua duduk.
Itu yang baru gua mau bilang, Glasio.
Ada yang tahu nggak Kimi disekap di mana?
Kata dia nih, kata dia Kimi disekap di gudang dekat rumah Hani.
Gue tau tempatnya, yuk.
Ya udah, kita ke sana sekarang.

Cepetan.
Tungguin gue dong.
Dok, Dok, kok pelan banget sih, Dok?
Buruan dong, kan Kimi dalam bahaya.
Aduh, kok masih berebet ya?
Apa yang rusak nih?
Ah, beruang kutub.
Tadi si Natra nelpon gue, katanya si Kimi disekap lagi sama Hani lu tuh.
Iya. Ah, sekarang di mana dia? Lo tau nggak tempatnya di mana Kimi disekap?
Yuk, ke sana yuk.

cepetan cepetan cepetan

Gua tuh geli tuh sama lo, Nol.
Lo tuh kan lagi ngelaba gue, ngeraba-raba gue untuk memenuhi hasrat lo.
Nggak usah pakai han deh.
Sorry banget Linol ya, hati gue ini udah cukup sempit hanya untuk Kimi.
Daripada lo ganggu konsentrasi gue dalam rangka misi penyelamatan Kimi.
Mendingan lo turun dari motor gue sekarang juga.
Ah, nggak usah pakai buan ah.
Darren udah gendut, jelek lagi.
Obat apaan tuh, Han?
Ya ampun, Hani.
Lu nemu obat itu di mana lagi?
Iya Han, itu obat buat apa sih Han?
Aduh, Hani, lo ada-ada aja deh, Han.
Kok warnanya
Lo gak perlu tahu. Yang lo semua perlu tahu.
Kalau suntikan ini masuk ke tubuh lo,
Daging dan lemak-lemak lo dijamin habis dan tinggal tulang belulang.
Cara diet yang bagus kan?
Ogah deket-deket dia.
Ntar kena kita sedikit aja ngeri.
Dan sahabat-sahabat lo langsung datang.
Bagus-bagusnya, tapi lo bisa.

Setia. Hani, cepetan lo.
Si Kimi, dia kan gak pernah berbuat jahat ke Lohan.
Hah, dia berjahat.
Siapa bilang gara-gara dia.
Si Indri jadi berani berkhianat sama gue.
Gara-gara dia juga lo berani nolak gue.
Hah, bingung gue dapet pelet dari mana nih anak.
Wah, ini kali ini gudangnya nih.
Hei, kuntilanak siangan.
Diam lo! Biarpun gak acara.
Pakai pelet-peletan. Semua teman-teman lo ini.
Satu-satunya bakal berkhianat sama lo.
Orang sejahat lo.
Mana bisa sih punya teman banyak?
Yang ada semua teman-teman lo ini.
Bakalan jadi penjilat buat lo.
Terserah lo mau bilang apa.
Yang penting sekarang kekuasaan ada di tangan gue.
Hah, Glacio, kalau lo emang benar-benar cinta.
Hah, Winnie, sekarang cepat ambil cairan itu.
Kasih ke Glacio.
Glass, kita masih bisa cari jalan lain, Glass.
Lo gak boleh minum cairan ini.
Siapa dong yang bakal jaga Kimi?
Lo harusnya pikir panjang dong, Glass.
Glass, pokoknya lo gak boleh dengerin omongan si kuntilanak sinting itu, Glass, oke?
Minum cairan itu sebelum racun di jarum ini.
Cepat ambil keputusan, Glacio, sebelum jarum ini nembus ke kulit si Kimi.
Tapi gue emang harus minum cairan ini.
Dan apa pun yang terjadi setelah gue minum cairan ini,
Sampai kapan pun, Kim.
Iya.
Diam.
Girls, bebasin si lemper gendut itu.
Demi gue. Glacio, hidup gue gak ada artinya.
Hani, perbuatan lo udah kelewatan banget.
Kepala gue sakit banget.
Ternyata racun lo gak mempan sama sekali.
Siapa bilang itu racun?
Gak mungkin, gak mungkin. Glacio udah sadar kan?
Gendut, jauh-jauh lo dari gua.
Hei Glass, lo apa-apaan sih? Itu kan Kimi.
Lo ketiduran.
Thanks ya lo udah nungguin gue.
Gue mau ngajakin lo kencan.
Lo mau kan?

Yes.